Warga Jalan Cendrawasih 6.
Kelurahan Sawah Baru.
Kecamatan Ciputat, Tangerang Selatan.
Digemparkan dengan perampokan yang terjadi pada Kamis siang.
Pelaku masuk ke rumah korban.
Dengan mencongkel jendela rumah.
Dan menggobrak-abrik seisi rumah.
Nah, saat penghuni rumah keluar kamar mandi,
Dan pelaku pun menendang korban.
Dan mengikatnya menggunakan kain.
Tidak hanya itu, korban yang merupakan seorang perempuan ini.
Juga diancam menggunakan pisau.
Jika berteriak minta tolong.
Dari keterangan Kanit Reskrim Polsek Ciputat Timur,
AKP Agung Susetyo Aji.
Pelaku diduga berjumlah dua orang.
Tapi nggak ada luka apa-apa.
Enggak sih, ditendang doang katanya.
Kalau aku kalung.
Baru kalung itu aja sih baru.
seharga berapa kalau yang
Pelakunya adalah dua orang.
Dan modusnya adalah.
Masuk ke dalam rumah.
Mencari sasaran berupa perhiasan.
Kamis sore, kamera amatir warga.
Merekam pelaku pencurian sepeda motor.
Yang nekat kabur melewati.
Genting rumah warga di Desa Jatiroto,
Lumajang, Jawa Timur.
Warga yang berusaha menangkap pelaku.
Sempat mengejar pelaku di Genting.
Hingga akhirnya pelaku berhasil ditangkap.
Dan sempat dihakimi warga.
Usai ditangkap warga, selanjutnya pelaku
Diserahkan ke polisi.
dari keterangan pelaku yang berhasil ditangkap pelaku
Selain menangkap pelaku,
Polisi juga menyita satu sepeda motor.
Menurut keterangan pelaku yang tertangkap,
Pelaku ada dua orang. Ya.
Saat ini polisi juga masih
Memburu rekan pelaku yang berhasil kabur.
Tim Liputan CNN Indonesia.